Seorang ibu berusia 78 tahun digugat sebesar 1,6 miliar rupiah oleh keempat anak kandungnya ke Pengadilan Negeri Bandung Selasa siang.
Gugatan diajukan setelah sang ibu menjual rumah tanpa sepengetahuan anak-anaknya untuk kehidupan sehari-hari.
Padahal sebelumnya keempat anak telah mendapatkan warisan namun telah habis dijual.
Cicih warga Cipadung, Kecamatan Cibiru, Kota Bandung memenuhi panggilan Pengadilan Negeri Bandung untuk mediasi atas gugatan keempat anak kandungnya sendiri Selasa siang.
Gugatan keempat anak yang memperkarakan perempuan 78 tahun itu terjadi karena mereka mempersoalkan Cicih yang menjual tanah peninggalan suaminya atau ayah dari anak-anaknya.
Cici dianggap menjual harta tanpa sepengetahuan anaknya.
Jangan dilihat dari seorang anak yang mengajukan gugatan terhadap ibunya.
Tetapi ini perbuatannya.
Tapi sekarang dalam posisinya adalah dalam tahap mediasi.
Mudah-mudahan ada titik temu itu aja ya. Bu.
Perbuatan yang dimaksud apa sih, Bu?
Warisan yang dijual tanpa persetujuan ahli waris lain.
Sementara itu, Cicih mengaku pasrah dengan gugatan yang dilayangkan keempat anaknya.
Ibu maafan aja ke anak.
Siapa orang tua yang tidak memaafkan anaknya?
Terus perbuatan anak-anak kayak gitu gimana, Ibu?
Merasa sedih nggak, Bu?
Cicih terpaksa menjual rumah harta warisan almarhum suaminya untuk bertahan hidup.
Uang penjualan rumah itu digunakan untuk menghidupi diri sendiri dan anak bungsunya serta cucunya yang tinggal serumah.
Selama hidupnya anak-anak ini juga tidak memperhatikan orang tuanya.
Tidak memberikan nafkah kepada ibunya.
Sehingga dalam perjalanan ini, ya kan, ibunya ini berhutang terus.
Kepada orang lain.
Nah, karena hutang piutang ini, ya kan tidak sanggup lagi.
Tidak ada lagi untuk membayar dan untuk biaya hidup nggak ada lagi.
Oleh karena itu, ini ada tanah sebagian dijual oleh ibu, ya kan, untuk menafkahi ibu sendiri dan cucu-cucu yang tinggal satu rumah dengan Ibu Cici.
Ya kan, termasuk penggugat juga, salah satu penggugat satu rumah.
Walau sudah digugat anaknya, ibu beranak lima itu mengaku akan mengikuti proses hukum yang berjalan.
Tony Oktora, Bandung.